Terkait dengan rencana reuni persaudaraan alumni 212.
Dewan Penasehat Persaudaraan Alumni atau PA212 Eggi Sudjana.
Menyatakan tidak menutup kemungkinan adanya pernyataan politik.
Sebagai bagian dari hak politik warga negara Indonesia.
Seperti dikutip dari detik.com,
Egy Sujana mengaku adanya kemungkinan suatu pernyataan politik.
Pernyataan politik ini berisi kemungkinan dukungan politik dalam pemilu 2019.
Sebagai hak politik warga negara dalam pesta demokrasi.
Menurut Egy, saat ini adalah momentum tepat dilaksanakannya reuni 212.
Pada 2 Desember mendatang atau tahun ini.
Sementara itu, mantan Ketua MUI yang juga merupakan cawapres nomor urut 01.
Ma'ruf Amin dalam wawancaranya dengan jurnalis detik.com.
Menyatakan bahwa GNPF sudah bubar dan gerakan 212 sudah selesai.
Sehingga menurut Ma'ruf tidak perlu lagi ada gerakan lain yang berpotensi memecah belah bangsa.
Karena itu ketika selesai Ahok, sudah saya bubarkan itu.
GNPF MUI itu selesai. Tidak ada lagi. 212 itu selesai.
Karena persoalan yang menjadi penyebabnya adalah.
Fatwa, dan fatwa itu sudah selesai. Selesai.
Karena itu ketika ada PA 212.
Kemudian ada muncul lagi GNPF Ulama.
Saya bilang untuk apa itu?
Kita sekarang membangun keutuhan bangsa.
Bukan lagi nggak ada sesuatu yang penegakan hukum.
Yang kita harus perjuangkan.
Karena persoalan penodaan agama sudah selesai. Nah, kalau
Oleh karena itu saya tidak mendukung gerakan itu.
Karena itu akan memecah bangsa.
Aksi 212 2 tahun yang lalu masih segar dalam ingatan atas masifnya.
Dan pengaruhnya dalam kontestasi pilkada ibu kota.
2 tahun berjalan, Punggawa Gerakan ini masih ada.
Dan memberi dampak yang cukup serius pula dalam perpolitikan Indonesia.
Dan tahun ini mereka berencana akan berkumpul kembali.
Di tanggal yang sama dengan tajuk reuni.
Pertanyaannya, adakah torehan warna baru?
Mengingat penistaan agama.
dan penyelidikan agama
Adakah momentum yang dimanfaatkan menjelang perhelatan Pilpres di tahun 2019 ini?
Kami akan bahas bersama dengan dua narasumber saya malam hari ini.
Ada Inas Nasrullah.
Yang juga merupakan Ketua DPP Partai Hanura.
Dan juga juru bicara Persaudaraan Alumni 212 Novel Bamukmin.
Bang Inas, selamat malam.
Malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam, Assalamualaikum.
Ya semuanya.
Sebenarnya pertanyaan yang paling mendasar ini harus saya berikan kepada Bang Novel ya.
Jadi insya Allah.
Kita reuni silaturahmi akbar.
Dan ini menjadi agenda tahunan.
Jadi ini reuni yang kedua.
Jadi mulai dari sekarang.
Dan yang memang sudah terbentuk wadahnya.
Persaudaraan Alumni 212.
Yang memang cabangnya sudah ada di berbagai daerah.
Nah, ini menjadi agenda tahunan.
Kami fokus nggak pernah ada urusan politik.
Mungkin tahun depan nggak ada kontestasi politik.
Ya kita terus jalan.
Tiap tahun, tiap tahun, tiap tahun.
Jadi kita jadikan wadah silaturahmi akbar setiap tahun.
Dengan semangat tetap.
Jelang Pilpres 2019, Bang Novel, yakin nggak ada agenda politik di belakangnya?
Untuk sampai saat ini kita punya agenda murni.
Bukan urusan politik.
Kita fokus silaturahmi akbar.
Bela yang kita kedepankan, kita canangkan.
Yaitu aksi bela kalimat tauhid.
Dengan kita akan mengibarkan 1 juta bendera.
Itu kita akan kibarkan.
Ada urgensinya sih?
Maksudnya apa urgensinya?
Jadi urgensinya saat ini kita tetap minta sama semangat untuk mencari keadilan.
Karena sampai saat ini kita melihat keadilan nggak berpihak kepada kita.
Dan keadilan itu sangat mahal.
Untuk kasus sebelumnya saja kita harus menghadirkan 8 juta orang.
Orang untuk satu orang pelaku penista agama.
Dan saat ini PR itu malah bertambah.
Penista agama ini ada empat, ada Bu Sukmawati, ada Victor Laiskodat,
Kemudian juga ada Guntur Romli dan ada Armando yang sampai saat ini nggak diproses.
Dan kriminalisasi ulama meningkat, termasuk Habib Rizieq.
Yang sampai dikejar di Saudi, ya kan, oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Yang memang mencelakai, ingin membungkam daripada aktivitas Habib Rizieq.
Yang memberikan selama ini komunikasi kita baik.
Memberikan spirit-spirit, memberikan instruksi-instruksi perjuangan tak lain dan tak bukan cuma bela agama.
Apakah urgensi ini memang ada, tidak dengan ditunggangi oleh agenda politik di belakangnya?
Terkait dengan Pilpres 2019 loh dikit lagi.
Jadi kita harus lihat dulu makhluknya apa ini.
Alumni 212 itu nanti gitu.
Apakah dia benar-benar uni?
Kalau dia reuni, maka yang berlaku adalah izinnya izin keramaian.
Nanti kita lihat dari kepolisian apa.
Kalau dia bukan mendapatnya izin keramaian.
Tapi mengacu kepada undang-undang kebebasan publik berekspresi.
Atau undang-undang demonstrasi.
Namanya Undang-Undang Nomor 8 tahun 1998 kalau tidak salah.
Tentang kebebasan mengungkapkan pendapat di depan umum.
Kalau mengacu pada undang-undang itu berarti ada tiga kemungkinan.
Yaitu adalah demonstrasi, rapat umum, dan mimbar bebas. Oke.
Kalau dia masuk ke situ, maka yang harus diperhatikan bahwa apa? Bahwa ini namanya ada demonstrasi.
Kalau demonstrasi ada ketentuan di situ dalam undang-undangnya.
Dia harus berkoordinasi dengan yang akan didemo.
Nah, siapa yang mau didemo pada RUU ini itu?
Kalau memang tujuannya adalah itu, harus jelas siapa yang berdemo.
Dia harus berkoordinasi dengan yang akan di demo.
Nah, selain itu ada ketentuan lain bahwa di dalam undang-undang tersebut.
Harus mengacu juga pada undang-undang lain yang berkaitan, yaitu undang-undang tentang jalan raya.
Nah, dari Bang Novel sendiri untuk aksi yang akan dibentuk tanggal 2 Desember sini.
Sudah cukup konkret nggak sih?
Seperti yang sudah tadi dinyatakan Bang Inas, sudah ada ketentuannya, dimintakan izin seperti apa?
Jadi sampai saat ini itu prosedur standar ya, pasti kita akan urus izin.
Dan insya Allah memang itu agenda tahunan, memang ada momen tertentu gitu.
Karena kalau memang demonstrasi itu kan nggak ada momen tertentu, mendadak, spontanitas.
Kali ini kan agenda tahunan. Nanti tahun depan kita bikin yang ketiga, tahun depan lagi kita bikin keempat.
Ya tergantung momennya, isunya apa. Hanya akan yaitu mengangkat isu-isu yang berkaitan dengan agama.
Spirit 212 ini adalah semangat untuk bela agama, cinta agama, cinta negara, cinta Pancasila.
Nanti kita lihat isu tahun ke depan ini apa, ya nanti itu kita akan angkat.
nggak mungkin kita bikin acara acara yang berkaitan dengan agama

Kalau misalnya berkaca dari tahun lalu dan juga 2 tahun yang lalu, ada isu-isu yang seperti apa?
Apakah juga ada tone politik di belakangnya?
Bang Inas akan menjawabnya setelah yang satu ini. Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Kita masih akan membahas mengenai rencana reuni 212 di tahun ini.
Tapi tadi saya nanya mengenai Bang Inas ya, kalau misalnya berkaca dari reuni yang sudah dilaksanakan 2 tahun kemarin.
Kemudian juga aksinya 2 tahun yang lalu, ini ada tone politik gak sih di belakangnya kalau menurut Bang Inas?
Ya kalau ini berdekatan dengan, itu kan sudah di ujung tahun elektoral ini, sebentar lagi ada kita pemilu.
Ini bisa dicurigai sebagai agenda politik dari pasangan calon tertentu.
Kita kan akan lihat nanti gitu kan seperti apa agendanya.
Kalau memang ternyata ini adalah agenda politik calon tertentu, kita lihat.
Kalau dia melanggar pada PKPU nomor 23 tahun 2008, tidak apa tidak.
Kalau dia melanggar PKPU 2018, kita akan laporkan kepada Bawaslu.
Kebetulan nih Bang Inas, Bang Novel, ada pernyataan dari salah satu Dewan Penasehat Persatuan Alumni atau Persaudaraan Alumni 212.
Yang sempat kami quote sedikit di pernyataannya.
Boleh kita mainkan?
Di layar belakang Mbak Inas dan Bang Novel.
Oke, momentum 212 saat reuni kita berkumpul untuk mengingat bahwa 2016 tanggal 2 Desember itu momentum kebangkitan bangsa.
Dan mungkin ada statement politiknya, kita berkomitmen Imam Besar Umat Islam Indonesia Habib Rizieq.
Mudah-mudahan bisa dikumandangkan dan tentunya dukungan politik hak kita karena pemilu itu hak kita untuk milik siapa.
Ada statement dukungan politik di sini. Gimana Bang Inas dulu deh menanggapinya?
Jadi kalau memang ini ada statement politik dan dukungan, itu ada pelanggaran nanti kepada PKPU.
Nah, ini Bawaslu harus tegas.
Oke, saya potong dulu ya Bang Inas ya. Bang Novel dulu deh yang menjawabnya sekarang.
Pak Egy Sujana sudah berbicara terkait dengan adanya kemungkinan dukungan politik.
Gimana kalau misalnya dari PA212 sendiri?
Jadi memang kan PA 212.
Adalah gerakan yang memang untuk salah satunya untuk mengarahkan kepada kepentingan politik.
Gitu, tentunya politik yang sesuai dengan nafas Islam, nafas agama, ya kan? Akan.
Tetapi agenda ini seperti tahun kemarin kita nggak ada agenda politik.
Karena tahun kemarin kan kosong, karena sebelumnya memang kita bela agama ada sangkut pautnya dengan pilkada pertama.
Nah, yang tahun kemarin 2017 itu nggak ada agenda politik sama sekali.
Dan itu kita tetap selenggarakan.
Yang sekarang ini karena memang eskalasi politik yang begitu tinggi, mungkin-mungkin saja.
Ada satu dua orang yang mungkin memanfaatkan untuk kepentingan politik.
Ya kan, mereka punya tujuan tertentu yang nanti kita kan nggak mungkin kontrol satu persatu yang berbicara siapa gitu.
Ya mungkin kalau orang politik sekelas Egy Sujana ini ya mungkin orang politik ya bisa juga ada kemungkinan bicara politik gitu.
Oke, tidak ada agenda politik.
Kalau ada tokoh politik yang hadir. Hadir.
Tidak menutup kemungkinan tokoh-tokoh politik hadir itu akan bicara mengenai ke arah mana. Akhirnya Kemasan politik.
Nah, berarti ditunggangi oleh ada tahun politik ya begitu kan? Jadi kalau
Kalau untuk ditunggangin politik, tujuan kita zikir, istighosah kubro, kemudian sholawat, bahkan ada Nisa Sabian gitu kan.
Nanti juga ulama-ulama berbicara seperti itu.
Artinya mayoritas atau dominan itu bukan urusan politik.
Cuman kalau memang ada yang satu dua orang politiknya kita nggak bisa tahan.
Mungkin dia di tengah jalan ngomong politik, perjanjiannya kita sudah amanatkan ini bukan urusan dukung mendukung, ya kan.
Akan tetapi kita harus jelas siapa pun yang di seberang kita yang mendukung penista agama, yang kriminalisasi ulama, ya harus kita lawan.
Nah, orang-orang tokoh-tokoh ini pasti hadir gitu. Bang Inas gimana? Jadi begini.
Apa pun nanti judulnya, karena ini mendekati tahun elektoral, mendekati pemilu.
Suka apa tidak suka, maka itu 212 besok.
Kalau ini agenda politik, maka Bawaslu harus tegas karena akan ada pelanggaran di sana terhadap PKPU 23.
Kalau tadi saya lihat juga lihat kan makhluknya apa ini.
Makhluknya apa benar-benar alumni atau dia demonstrasi?
Kalau dia reuni, maka kan dia harus ada izin.
Tidak masuk di dalam demonstrasi.
Tidak masuk dalam mimbar bebas.
Nah, kalau izin keramaian, saya harus mengingat kepada Polri, kepada kepolisian, agar tidak mengizinkan nanti di Monas.
Karena kasihan masyarakat pemakai pengguna jalan.
Silakan nanti di luar Monas itu.
Mau di Kemayoran itu silakan.
Tetapi agenda politiknya harus diawasi oleh Bawaslu. Ini.
Saya melihat ini sudah kental dengan agenda politik.
Pernyataan Egy Sujana itu sudah pasti.
Akan nanti akan mengganggu nama calon kita.
Nah, ini yang tidak boleh terjadi.
Nah, Bang Novel gimana nih? Bisa.
Kan tadi dibilang sama Bang Inas.
Bahwa dikatakan agenda politik.
Kalau mengenai agenda, kita nggak ada agenda politik.
Kemungkinan ada unsur-unsur muatan politik itu bisa ada.
Nggak mungkin kita melepaskan diri dari politik apa pun, termasuk pembangunan yang selama ini.
Ya kita melihat ada kepentingan politik.
nggak takut melanggar tuh bang
Nggak takut melanggar?
Ya kita melihat unsur pribadi nanti Bawaslu di situ bekerja.
Siapa yang melanggar daripada acara itu yang membawa urusannya politik, ya silahkan saja.
Bawaslu bekerja dengan undang-undangnya, bekerja dengan peraturannya.
Yang pasti kita menyelenggarakan Persaudaraan Alumni 212 ini adalah reuni rutin per tahunan.
Ada kepentingan politik, ada pemilu, ada pilpres atau pilkada, itu tergantung momennya.
Kalau kemarin tidak ada, yang sekarang ada, ya mungkin 4 tahun ke depan kita nggak pernah untuk mendukung politik.
Ya itu bisa saja karena ini agenda tahunan.
Kalau kita buat mendadak ya kan, yang memang ditujukan untuk pemilu ya kita bisa beda tanggal, bisa beda tempat yang
Ini berarti sudah direncanakan lebih, udah direncanakan berarti kan?
Ya, tiap tahun kita akan rencanakan, insya Allah mudah-mudahan 212 212 itu akan tiap tahun.
Nah, yang tahun ini undangannya siapa aja nih, Bang?
Semuanya kita undang.
Tokoh agama udah pasti.
Orang-orang politik ada.
Gitu.
ada paslon yang terkait
Tapi kan mereka boleh dikatakan hadir saja.
Kalau hadir saja kan belum tentu menyampaikan kepentingan politik atau orasi-orasi politiknya gitu.
Nanti kita lihatlah di lapangan bagaimana kalau memang kita udah sepakat untuk menghapuskan daripada agenda politik sama sekali, ya itu bisa saja.
Atau juga memang sekedar hadir saja orang-orang tokoh-tokoh politik ya bisa saja, mungkin yang senior-senior sebagai orang tua, tokoh-tokoh agama juga kan ada. Salah satu tokoh politik.
Sudah ada yang membuat pernyataan terkait dengan apabila
Diundang atau beliau diundang dalam acara 2 Desember ini.
Mungkin kita bisa putarkan dulu seperti apa pernyataan terkait dengan salah satu tokoh politik yang juga akan ikut dalam kontestasi Pilpres 2019 ini.
Sudah, saya bubarkan itu, GNPF MUI itu selesai.
Tidak ada lagi.
212 itu selesai.
Karena persoalan yang menjadi penyebabnya adalah fatwa.
Dan fatwa itu sudah selesai.
Karena itu ketika ada PA 212, kemudian ada muncul lagi GNPF ulama, saya bilang untuk apa itu?
Kita sekarang membangun keutuhan bangsa.
Bukan lagi nggak ada sesuatu yang penegakan hukum yang kita harus perjuangkan.
Karena persoalan penodaan agama sudah selesai.
Nah, kalau oleh karena itu saya tidak mendukung gerakan itu.
Karena itu akan memecah bangsa.
Motor GNPF mengatakan sudah tidak perlu lagi.
Reuni 212 di tanggal 2 Desember mendatang.
Jadi kalau dibilang motor.
Karena kita adalah semangatnya ini mengkritisi petahana.
Yang selama ini kita, petahana nggak berpihak kepada kita ya.
Kepada umat Islam, kepada ulama-ulama yang istiqomah.
Dari mana sekarang mengatakan bahwa pemerintah saya tidak berpihak pada ulama?
Dan tidak berpihak kepada mengkriminalisasi ulama.
Saya tanya, berapa puluh emang ulama yang dikriminal?
Semuanya berdasarkan apa yang ditemukan oleh polisi.
Kalau di situ ada pelanggaran undang-undang, ya akan di.
Tapi kita melihat kondisi.
Biar saya selesaikan dulu.
Akan ditindaklanjuti Mohon maaf, ini pertanyaan saya belum tuntas.
Anda yang nyebut.
Ngelak. Nggak bisa, Anda ngelak. Nanya, lo nanya sama.
Barusan ditanya kepada saya. Anda, saya lagi
Saya ditanya.
Saya lagi ngomong, Anda potong. Bukan dipotong. Orang.
Kalau ditanya saya jawab.
Tunggu Selesai dulu.
Kita dengarkan.
Selesai dulu dong. Coba saksikan semuanya.
Bang Ines kita jawab dulu.
Nanti baru Bang Novel punya hak jawabnya ya.
Belum selesai dipotong. Tadi saya sudah menyatakan kepada Bang Inas.
Bang Inas Nanti silakan diputar lagi.
Ya, Bang Inas bisa teruskan dulu.
Jadi maksud saya begitu.
Kalau mau sebut-sebut sekarang kriminalisasi ulama.
Di mana? Berapa orang?
Ya, tidak ada.
Dihitung aja berapa orang.
Karena ada kasusnya.
Makanya ditindaklanjuti oleh pihak kepolisian.
Tidak berpihak kepada ulama yang mana?
Wapresnya yang dipilih.
Capres dipilih seorang ulama.
Di mana ketidakberpihakan itu?
Harus jelas dong.
Yang di pihak sana sudah jelas.
Disodori ulama tapi tidak dipilih.
Jangan sekarang ulama ini.
Diadu domba sekarang.
Ulama ini harus kita tempatkan pada tempat yang terhormat.
Jangan diadu domba.
Jadi tahun ini terjadi yang luar biasa.
Ulama ini dikriminalisasi.
Bukan satu dua orang.
Aktivis dan sebagainya itu.
Sudah rentetan menjadi.
Kenapa dikatakan kriminalisasi?
Karena memang terjadi rekayasa-rekayasa.
Termasuk yang sudah dibuktikan.
Yang nggak bisa terjerat.
Kasus chat fitnahnya Habib Rizieq itu adalah.
Begitu juga yang terjadi Jabar.
Begitupun laporan-laporan yang diterima sampai saat ini.
Itu adalah tindakan kriminalisasi.
Mungkin kepentingan petahana yang punya.
Ambisi kekuasaan begitu luar biasa.
Nggak mau diganggu.
Dengan isu-isu daripada agama ini.
Yang kita memang ada.
Yang kita memang bela Al-Quran.
Yang ulama istiqomah ini.
Ulama ada dua.
Ada ulama su.
Yang kita perjuangkan adalah
Yang dipilih oleh ulama.
Bukan presiden yang dipilih ulama.
Presiden yang dipilih ulama itu mulia.
Tapi ulama yang di presiden.
Adalah tanda tanya ulama apa?
Apalagi tadi apa yang disampaikan jelas.
Yang tadi saya belum tuntas.
Menyambut daripada kata-kata.
Yang itu akan saya jelaskan.
Namun udah dipotong.
Bahwa GNPF MUI emang udah dibubarkan.
Nggak pernah ada GNPF MUI.
Sekarang yang ada GNPF.
Semangat ulama ini.
Ulama-ulama yang istiqomah.
Yang sampai saat ini bela Al-Quran.
Lawan penista agama.
Lawan daripada kriminalisasi ulama.
Itu ada di pihak kita.
Jadi perlu dibedakan.
Ulama khair sama ulama su.
Ulama yang menjilat kepada pemerintahan.
Ada ulama yang istiqomah.
Agar negara ini.
jangan diatur lagi
Atur lagi.
Dan dikuasai lagi.
Dengan orang-orang kepentingan.
Menjadi pengkhianat bangsa.
Ada dua golongan tadi ya.
Akan kita gali lebih lanjut.
Tetap di segmen 3 ini.
Di layar pemilu terpercaya.
Ya, salah satu narasumber saya.
Malam hari ini.
Menyatakan ada dua golongan utama.
Dari ulama saat ini.
Yang ada di Indonesia.
Bisa dijelaskan lebih lanjut.
Ini dua golongan utama.
Ulama di Indonesia.
Yang saya tahu.
Dapat dari guru.
Berdasarkan Rasulullah sampaikan.
Wasyarul ulama.
Yang datang kepada.
Yang datang kepada pemerintahan.
Jadi bisa dibedakan.
Antara ulama khair.
Ulama yang berjuang istiqomah.
Mereka siap berkorban.
Inilah yang dikatakan ulama HR.
Ya kita berhusnuzon.
Apa yang di sana.
Mereka masuk di dalam.
Kita tetap setia kepada ulama.
Menjadi rujukan kita.
Ada ulama-ulama khair.
Sampai saat ini kita.
Sudah lama dibubarkan.
Menjadi GNPF ulama.
Kita tetap mengacu.
Fatwa tentang penistaan agama 2015.
MUI itu mengeluarkan fatwa.
Haram memilih pemimpin.
Kita masuk substansi tadi.
Yang masih masalah ulama.
Satu ulama lagi.
Ulama yang istiqomah.
Satu lagi ulama.
Yang mendekat kepada pejabat.
Mendekat kepada pejabat.
Artinya bergabung dengan pejabat.
Ini yang bisa kita bedakan.
Klasifikasi ulama gitu.
Ini di sini.
Organisasi ulama adalah ulama-ulama yang mengkritisi pemerintah.
Yang menegur kepada pemerintah.
Yang menegakkan keadilan.
Yang menegakkan daripada nilai-nilai agama.
Yang mereka ini dikorbankan gitu.
Kita melihat ulama-ulama yang seperti ini.
Justru yang lebih banyak.
Karena kita melihat ulama-ulama sedikit.
Keterbatasan mereka ini.
Untuk datang ke pemerintah.
Karena memang ada adabnya.
Dan mereka ini takut fitnah.
Jadi emang sedikit gitu. Yang
Yang kepada mereka.
Ulama-ulama yang sedikit gitu.
Harus konfirmasi dulu sama Bang Inas nih.
Bukan dari sana.
Di sini pun kalau nanti jadi presiden.
Ulamanya akan ke sana.
Jadi berubah dong.
So jadi hair.
Melihat daripada niat.
Niat dari ulama-ulama yang ada di sana.
Mendorong untuk jadi.
Nah.

Semuanya? Loh.
Dari dulu memang.
Semua merangkul semua.
Kita lihat Pak Jokowi selama ini bergaul terus dengan ulama.
Mendatangi ulama dengan baik.
Mengunjungi ulama dengan baik.
Selama ini kan dilakukan oleh Pak Jokowi.
Nah, dengan adanya.
Itu dilakukan oleh Pak Jokowi.
Kemudian saya katakan.
Ulama-ulama yang ada di kuning Pak Jokowi.
Ada mereka yang terlampau cawe-cawe dengan pemerintahan.
Mereka sangat berterima kasih kunjungi.
Dan mereka tetap di tempatnya.
Beda dengan yang ini.
Ini gitu loh. Ulama yang ada sini terus mendorong-dorong calon untuk jadi presiden. Setelah
Jadi presiden mau ngapain? Apa mereka akan mundur lagi? Tidak akan, mereka akan ada di lingkungan itu semua.
Ikut cawe-cawe di sana. Oke, Bang Ini yang berbahaya sebenarnya ulama-ulama yang begini yang mendorong undang.
Jadi presiden, nanti ikut cawe-cawe di dalam pemerintahan. Oke, Bang Ines menyatakan seperti itu. Bang Novel, ini
Ini kan mendahulukan, jadi mendahulukan yang belum terjadi. Nah, ini yang berbahaya lah, ya kan.
Nggak berbahaya, itu apa adanya saya cerita. Mendahulukan ketentuan Allah. Jadi kita mendorong apa, tetap kita harus berjuang, ya kan?
Yang mudorotnya lebih dikit ini kita angkat. Ya kan, pemimpin pemerintah ini yang mudorotnya lebih dikit.
Ini kita angkat. Walaupun namanya manusia pasti punya kekurangan kesalahannya. Dan pasti etika.
Kita titik kita harus tetap junjung tinggi bahwa orang-orang kita ini memang orang-orang yang memang.
Sebelumnya, walaupun ada di pihak kita sampai saat ini pun Anies nggak ada yang ulama mundar mandir ke.
Gubernur. Biar gubernur yang menyapa, yang
Mendatang ulama itu kenyataan yang sampai saat ini. Walaupun ada satu dua yang mungkin.
Urgent untuk menasehati, tapi sampai saat ini Gubernur DKI yang memang kita dorong, yang
Kita perjuangkan sampai saat ini ulama nggak ada yang ngemis-ngemis, yang mundar-mandir.
Kepada pemerintahan. Kalaupun ada darurat, ada kasus bisa dinasehati. Nah, selama ini ya kan.
Kita melihat contoh pilkada di Jakarta yang kita dukung ini, dan kita sampai saat ini pun.
Satu pun saya nggak ada yang melihat orang dari kelompok kita yang mundar-mandir ke balai kota, yang mundar.
Mandir apa punya kepentingan dengan Umaro yang mereka justru Nah, ini kita Itu juga untuk pemilu 2019.
Pakai juga nanti begitu 2019 kalau sumpama Allah izinin kita menang, kita akan kasih pelajaran, kita.
Pemerintah. Jangan juga punya kepentingan. Menang ini dalam arti apa, Bang Novel? Kenapa? Menang ini dalam arti apa? Menang dalam arti artinya apa?
Yang kita dukung, ya kan? Apa yang kita dukung ini nanti umpama paslon 2.
Ini ya menang, kita akan perlakukan seperti sebagaimana Bang Anies sampai saat ini kan menjadi.
Gubernur. Yang kita sampai saat ini nggak ada yang mondar-mandir ke Bang Anies. Ulama yang sibuk.
Mundar-mandir, mendukung-dukung daripada program selama masih berjalan dengan relnya, kita liatin.
Nggak punya kepentingan. Tapi kalau sudah menyimpang, kita panggil nggak mau datang, ya harus kita
Lurusin, kita harus datang, kita harus tegur. Artinya kalaupun kita datang harus kita menegur, bukan kita.
Bagian kepentingan daripada mereka. Artinya kita menjadi kaki tangan. Selama ini ulama yang ada di
Nomor dua kan. Yang sampai saat ini masuk ulama nomor dua yang diatur, yang sampai saat ini ketetapan.
Ulama yang ada sampai saat ini nggak ada artinya, nggak bisa merubah daripada penista agama di. Itu nanti
Penjara, kriminalisasi ulama di stop. Itu nanti di 2 Desember nanti juga ada statementnya, Statement seperti itu juga nanti akan dideklarasikan di 2 Desember mendatang nggak? Mana ulama? Kenapa? Kalau untuk itu masih
Jauh melangkah ke sana, ya kan? Masih untuk langkah kita jauh. Nanti kalau memang sudah terjadi. Tapi sudah jelas nih.
Arahnya ke mana? Kita akan pakai mengedepankan, kalau ulama-ulama hari ini mengedepankan ayat-ayat.
Nabi. Ayat-ayat suci itu yang akan kita kedepankan, bukan ayat-ayat konstitusi. Kok untuk hak politiknya Tapi
Gimana nih? Kenapa? Kalau untuk hak politiknya gimana? Hak politik, kenapa? Sudah jelas arahnya ke mana? Sudah jelas arahnya ke mana akan mendukung Kalau hak
Kita ada hak politik kita yang harus kita sampaikan dan kita nggak mungkin terlepas daripada hak.
Politik kita dari 17 tahun punya hak suara dan itulah yang kita arahin. Siapa yang akan kita milih?
Pemimpin yang saat ini ada bergabung di kubu kelompok penista agama, itu jangannya dipilih, haram. Karena
Sudah menyatakan seperti itu, gitu kan. Kemudian dan MUI itu lebih luas, lebih banyak lagi, cuman satu.
Kok yang mereka selama MUI ini masih konsisten, masih tetap kita pakai fatwanya, nggak berubah.
MUI-nya. Cuman kan ada satu pemimpinnya atas nama pribadi, ya kan, yang mereka.
Diperjuangkan. Oke, saya potong dulu ya, Bang Novel ya. Kriminalisasi tetap kriminalisasi, kemudian juga penista agama sampai saat ini nggak ada yang dipenjarakan.
Oke, Bang Novel, kita kasih Bang Inas dulu kesempatan untuk berbicara. Tanggapannya Bang Inas? Jadi begini, bicara kriminal.
Usaha kan saya bilang berapa puluh ulama nggak di list, harus di list dong, si A, si B, si
C, si D, siapa gitu loh. Harus jelas di list berapa puluh kriminalisasi. Nah, apakah seorang ulama melanggar
Aturan tidak boleh diproses, ya harus diproses dong. Berapa ulama yang sekarang yang
Yang dikriminalisasi. Dihitung aja gitu. Ada 10 nggak ada, 5 nggak ada. Yang mana gitu disebutin tuh.
Kalau listnya ada, sebutin nama-namanya. Kemudian serang penista agama. Ya, penista agama Ahok itu sudah.
Selesai, move on dong. Masalah Ahok masih aja itu penistaan, nggak penistaan, move on dong. Dia sudah di penjara.
Kita masih ngurusin penista agama. Mari kita maju ke depan sebagai bangsa dan
Bangsa yang beradab yang sudah diproses secara hukum, ya sudah tinggalkan. Mari kita.
Sekarang berkompetisi di hal yang berikutnya, yaitu di Pilpres. Jangan untuk.
Mengalahkan Pak Jokowi menggunakan jargon-jargon penista agama. Ini kan namanya tidak elegan.
Lebih baik tunjukkan lebih kan tunjukkan saja program-program seperti apa. Kayaknya ada yang mau diomongin
Ketika tidak mampu menunjukkan program, buntutnya penista agama. Sedangkan kita dituntut masyarakat.
Mana program? Kalau program Pak Jokowi sudah jelas. Apa yang dikerjakan sekarang itu kan programnya Pak Jokowi. Pak
Jokowi. Nah sekarang ditanya sekarang, programnya Pak Prabowo mana? Nggak pernah mencuat.
Buntutnya apa? Buntutnya memainkan sekalian sektarian. Sektarian dimainkan, penista agama keluar.
Kriminalisasi ulama keluar. Itu terus yang dimainkan.
Bang Novel boleh tanggapannya?
Jadi sampai saat ini.
Penista agama dengan sangat.
Leluasanya di kubu petahana.
Luar biasa. Penistaan agama.
Saya lawyer tiap hari dapat laporan.
Hari ini tadi mesti saya melaporkan lagi.
Partai yang menista agama.
Masih jadi salah satu agenda dari. Masih ada.
Karena justru lebih parah, karena dengan kasus Ahok yang
Yang kita lihat masih kurang.
Daripada jauh daripada keadilan karena 2 tahun.
Itu kita demo sampai dua kali. Bu Sukmawati.
Hari ini tadi masih kita tuntut SP3-nya.
Untuk dijadikan tersangka lagi.
Masih ada yaitu Guntur Romli dan masih ada.
Ade Armando justru bertambah penista agama.
Dan ulama satu yang pertama.
Habib Rizieq. Yang kedua ada Alfian Tanjung.
Yang kemudian juga ada.
Daripada John Ruginting ada dan sebagainya.
Yang mereka ini rentetan-rentetan.
Aktivis Islam yang mereka ini.
Satu pun nggak ada yang diberikan SP3.
Dan ketidakadilan itu jelas. Sukmawati bisa.
Diberikan SP3, padahal yang lapor 20.
dua puluh delapan orang empat partai itu
Yang lapor. Beberapa partai itu.
Lapor, karena kenapa? Ini berbahaya.
Nah, ini kita melihat.
Sampai saat ini mereka ini.
Nggak bergeming, nggak ada pernyataannya.
Belum selesai karena mereka masih terkelompok.
Yang itu-itu saja, yang mereka.
Nggak meminta maaf kepada umat Islam.
Pemimpin yang sampai saat ini presiden nggak meminta.
Maaf kepada umat Islam yang tidak.
Membuat pernyataan bahwa tidak lagi mendukung.
Penista agama yang kemudian juga.
Direalisasikan dengan pernyataan itu.
Untuk segera menjerat penista-penista agama.
Masukin ke penjara, menghentikan.
Ulama-ulama yang di kemarin SP3.
Itu kan ada rekayasa. Siapa yang melakukan itu semua?
Begitu juga yang pelaporan tentang sih. Kita
Kita akan fokus lagi.
Kepada yang besok akan dilaksanakan di 2 Desember. Sebenarnya.
Dan ke depannya sih, Bang.
PA 212 ini ujungnya ke mana sih?
Kenapa? Ujungnya ke mana?
Jadi ujungnya kita tetap.
Adalah semangat untuk membela agama.
Membela agama aksi ini.
Nggak mau jadi partai, Bang? Nggak mau jadi partai?
Mau menjadi partai.
Kita nggak pernah bikin partai aja.
Bikin partai aja nggak, apalagi menjadi partai.
Bikin partai saja tidak, apalagi mau jadi partai.
Jadi kita tetap istiqomah ya.
Berjuang, insya Allah mudah-mudahan ya.
Nanti ada perubahan.
Kalau memang udah nggak ada isu.
Penistaan agama tidak ada lagi.
Ulama kriminalisasi nggak ada lagi.
Artinya kita sudah berjalan sedemikian rupa.
Sesuai dengan Pancasila, sesuai dengan agama.
Ya kita nggak pernah ada lagi ya.
Daripada penista-penista agama.
Karena kita perjuangkan sampai saat ini.
Penista agama masih kental dan bahkan eskalasi bertambah.
Penistaan agama itu luar biasa.
Tiap hari kita mendapatkan handphone sampai kita kelelahan.
Untuk melaporkan pelaku penista agama.
Karena dalam sejarahnya cuman ini yang di.
Penista agama dijerat 2 tahun, yang sebelumnya 4 tahun.
Kemudian Lia Eden, kemudian.
Juga yang namanya Ahmad Musadik 4 tahun.
Kemudian juga yang namanya Arswendo.
Atmowiloto, itu semuanya sanksi tegas.
Nah, sanksi yang tidak tegas ini, yang 2 tahun ini.
Memicu segitunya penistaan agama.
Akhirnya nggak ada komitmen.
Dari pemerintah ini.
Untuk menghentikan daripada kriminalisasi ulama.
Dan tidak mendukung lagi penista agama.
Itu sampai saat ini yang belum ada.
Yang saya belum dapat maupun terucap.
Maupun tertulis itu sampai saat ini.
Saya tidak pernah.
Dapatkan daripada pimpinan.
Kalau Bang Inas sendiri melihatnya dari PA 212.
Kira-kira arahnya ke mana?
Sih dan apakah
Bang Inas melihat ini kalau misalnya dari
Kubu 01 ini ditunggangi benar atau
Ada kepentingan politik di baliknya?
Ya, saya mengulas tadi.
Kriminalisasi ulama. Baru dua aja.
Sebutkan Habib Rizieq Alfian.
Lantas diadain John Ginting.
Dibilang jadi ujuk-ujuk jadi ulama nih sekarang nih.
Saya baru tahu sekarang John Gunting. John Gunting.
Sejak kapan tuh jadi ulama?
Munculkan nama-nama ulama yang dikriminal. Cuma dua.
Sanggup. Ujuk-ujuk ditambahin juga, dipaksain John Ginting.
Oke, saya kembali lagi kepada.
Saya melihat dari pembicaraan ini semua.
Barusan bahwa ini sudah jelas agendanya.
Adalah agenda politik.
Untuk memenangkan salah satu paslon.
Itu pasti gitu loh.
Itu pasti akan mendukung salah satu paslon.
Ya ini saya minta dari pihak Bawaslu.
Kalau memang itu arahnya ke situ.
Ya, harus dibubarkan Bawaslu. Jangan.
Tentukan siapa pelakunya.
Kalau memang itu memang berpusat kepada
Paslon 02 ya harus tegas-tegas Bawaslu.
Itu yang pertama.
Yang kedua juga, polisi harus juga.
Ini adalah izin keramaian.
Harus jelas itu. Kalau izin keramaian.
Jangan diizinkan untuk di Monas.
Silakan di luar Monas.
Tapi kalau dia demonstrasi boleh di mana aja.
Tapi harus ada rambu-rambu.
Jangan kayak dulu. Dulu demonstrasi menutup jalan.
Dibiarkan oleh polisi. Ini kan tidak boleh.
Melanggar undang-undang jalan raya. Oke, Bang Inas, kita dapat poinnya.
Di tanggal 2 Desember mendatang.
Bang Ines dan juga Bang Novel.
Terima kasih sekali lagi karena durasi.
Sangat sempit, kita tidak bisa meneruskan.
Lebih lanjut secara on air ya pembicaraan.
Atau perdebatan ini ya, tapi kita harapkan.
Saja apabila nanti jadi dilaksanakan.
Jadi dilaksanakan ya Bang Novel ya?
2 Desember 2018 mendatang? akan Dilaksanakan tetap.
Melawan penista agama, kriminalisasi ulama.
Karena saya punya daftar.
Akan saya sebutkan ini ulama-ulama.
Yang sempat diperiksa, yang sempat.
Dipojokkan, yang sempat dipersekusi. Oke, apa.
Betul, jadi tetap kriminalisasi.
Dibandingkan zaman-zaman sebelumnya.
Ini yang betul-betul.
Mengkriminalisasi ulama dengan jumlah.
Yang luar biasa fantastis.
Karena sebelum-sebelumnya zaman PKI sampai zaman sekarang.
tidak ada ulama yang dikriminalisasi sampai sekarang
Ini saya udah bawa listnya sekarang.
Udah, bawa listnya. Bagaimana nanti ya
Kalau memang tadi itu kan adalah sebagian ulama besar.
Ada juga ulama-ulama yang memang sudah diproses.
Yang sudah dilaporkan, yang sudah.
Diperiksa oleh kepolisian dengan pernyataan.
Harapannya sih adalah berjalan lebih kondusif.
Jadi aksi di 212, reuni 212 Akbar ini.
Kita sangat menjaga persatuan.
Jangankan persatuan, rumput saja kita jaga.
Tidak ada yang terinjak satupun.
Itu daripada konsep kita.
Aksi rahmatan lil alamin.
Inilah Islam rahmatan lil alamin.
Yang sebenarnya yang semua.
Uh.
Orang datang, baik suku,
Bangsa, agama pun mereka datang.
Karena mereka tahu kita ini adalah.
Mempunyai kedamaian. Tapi jangan coba-coba usik kita.
Kita akan melakukan perlawanan.
Apa pun resikonya, kita akan lawan mereka.
Penista agama dan kriminalisasi ulama.
Bang Novel. Durasi sangat sempit.
Kita harus sudahi dulu ya.
Dialog pada malam hari ini.
Tapi tetaplah bersama kami, Layar Pemilu Terpercaya.
Masih akan kembali sesaat lagi.